Mulai dari pemilihan lokasi yang strategis, pembuatan ruangan yang aman dan steril bagi hewan,
Terus ya terus jadi seneng gitu.
Terima kasih sekali Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bang Erwin Aksa.
Dan itu kan beda-beda artinya karakteristiknya ya.
Keesokan harinya, Perang Topat digelar.
Tapi kita bisa merubah dengan merubah persepsi yang ada di dalam diri kita.
Kecoa memakan bahan organik.
Iya, kayaknya kalau Sinlui lawan PPOP kayaknya seimbang deh, Chan, kayaknya, Chan.
Hampir pasti, ketiga pasangan capres dan cawapres berharap semesta akan mendukung mereka.
Saat ini, Liviana ditugaskan menjadi news.